Untuk pertama kalinya, putra sulung Presiden Joko Widodo, Gibran Rakabuming.
Raka menghadiri peringatan HUT kemerdekaan ke-72 Republik Indonesia.
Gibran bahkan memboyong sang istri Selvi Ananda dan juga putranya Jan Ethes Srinarendra.
Berikut wawancara koresponden CNN Indonesia Nesya Megawati bersama Gibran sekeluarga.
Usai pengibaran bendera Sang Merah Putih.
Untuk pertama kalinya putra sulung Presiden Joko Widodo bersama dengan keluarga.
Bersama dengan Jan Ethes dan juga sang istri Mbak Selvi Ananda.
Mengikuti upacara Hari Peringatan Kemerdekaan Republik Indonesia ke-75.
Kita akan tanyakan Mas Gip, kenapa sih Mbak Selvi juga ini pertama kali merayakan kemerdekaan di istana?
Apa sih alasannya? Karena tahun lalu kan 2 tahun lalu juga nggak ikut gitu. Apa sih alasannya, Mas?
Enggak, kan tiap tahun ada undangan, tapi memang baru sempat tahun ini.
Kan tahun lalu istri masih.
Masih kecil, belum bisa naik pesawat.
Ini kan udah bisa diajak ke mana-mana.
Tapi ini kan jarang kelihatan di depan TV.
Ataupun ini sekarang pertama kali dilihat di istana.
Gimana sih Mbak menghadapi banyaknya orang?
Atau gimana? Udah biasa sih, Ernest juga sudah biasa untuk ketemu banyak orang.
Dia udah sekolah, udah biasa bersosialisasi sama orang, jadi ya biasa aja sih.
Oh, Janetes. Dia bingung kali ya, Janetes nih banyak orang.
banyak orang lagi ya
Nah, Mas, ini apa namanya persiapan baju.
Mbak Selvi dengan Mas Gibran dan juga Mas Jan Ethes itu berapa lama kira-kira, Mas?
Nggak beli baru? Nggak.
Atau bikin baru juga?
Mayoritas kayak.
Nah Mas, ini pertama kali juga.
Karena kayak beberapa tuh orang agak-agak yang.
Kayaknya Mas Gibran tuh jarang deh ikut acara-acara seremoni.
Acara kenegaraan.
Dan ini pertama kalinya juga Mas Gibran ikut nih, Mas.
Apa sih kira-kira momentum yang berpikir, ah udah deh ikut aja deh gitu?
Karena kemarin juga ketemu Mas AHY di istana, sekarang juga datang lagi di istana gitu.
Ya ini kan kita bertiga bisa datang bareng ya.
Mendingan ikut aja.
Kan kalau tahun lalu yang bisa ikut cuma saya.
Mas Yunus kayaknya bingung ini ada siapa ya?
Baik, mungkin harapan Mas Gibran juga Mbak Selvi arti kemerdekaan ke-72 ini apa sih?
Yang jelas kemerdekaan di 72 tahun Indonesia ini.
Semoga ke depannya Indonesia semakin berjaya, semakin bersatu.
Terus generasi mudanya terus berkembang, berkarya, dan memberikan yang terbaik untuk negeri.
Termasuk anak saya.
Tes ya. Terima kasih Mas Elvi, Mas Gibran atas waktunya.
Terima kasih, dadah Janetes ya.
Demikian wawancara saya bersama dengan Gibran Rakabuming satu keluarga ini.
Berhubungan dengan mengapa alasan memilih merayakan Hari Kemerdekaan ke-72 Republik Indonesia.
Di Istana Merdeka. Nesya Megawati, Jakarta.